Ya, sementara itu, kendaraan pemudik tujuan Sumatera terus memadati Pelabuhan Merak pada Selasa malam hingga Rabu dini hari.
Iya, ini sempat terjadi kemacetan di ruas jalan menuju ke Pelabuhan Merak.
Dan kita sudah terhubung dengan Clarissa Aradia, produser lapangan CNN Indonesia.
Selamat pagi Ara, silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Reza dan juga Farhanisa.
Dapat kami informasikan situasi terkini di Pelabuhan Merak.
Banten ini sudah semakin dipadati oleh para pemudik.
Dapat dilihat di belakang saya, antrean kendaraan ini sudah mengular sekitar 2 km dari area pelabuhan menuju ke pintu masuk dari area pelabuhan itu sendiri.
Dan di pihak dari PT ASDP Ferry Indonesia juga menyampaikan bahwa kepadatan arus kendaraan dan juga penumpang yang akan melakukan penyeberangan ke area Sumatera.
Tepatnya ke Bakauheni Lampung, ini sudah terjadi setidaknya sejak malam kemarin pukul 21.00 waktu Indonesia bagian Barat hingga dini hari tadi.
Sekitar ada kenaikannya sekitar 15.
Dan ini diprediksi esok yang merupakan puncak dari arus mudik, yakni 28 April 2022 maksud kami hingga 1 Mei 2022.
Sementara itu dapat kami informasikan juga sebagai langkah untuk memecah kepadatan yang terjadi di area pelabuhan.
Maka sejumlah langkah diambil oleh pihak kepolisian, yakni diskresi berupa buka tutup pelabuhan.
Hal ini juga menyadari ataupun juga melihat bahwa kondisi kantung-kantung parkir.
Yang tersedia di 7 dermaga yang beroperasi di area Pelabuhan Merak ini sudah penuh dan juga sudah mengular ke area jalan raya di luar dari Pelabuhan Merak, Banten.
Kemudian juga sebagai bentuk antisipasi, melihat juga tren dari waktu ke waktu ini tren pemudiknya lebih antusias untuk melakukan perjalanan mudik ini pada malam dan juga dini hari.
Karena juga didukung cuaca yang jauh lebih sejuk.
Maka pihak dari Menteri Perhubungan menyampaikan bahwa salah satu cara untuk bisa
Mengurai kepadatan yang terjadi pada malam dan juga pagi ataupun juga dini hari.
Pihaknya mengimbau agar para pemudik ini lebih memilih melakukan perjalanan pada pagi hingga siang hari.
Dengan cara menekan ataupun juga mengurangi harga tiket dan juga sudah bekerja sama dengan seluruh stakeholder, dalam hal ini juga PT ASDP.
Sementara itu juga melihat bahwa besok mulai dari puncak arus mudik.
Pihak dari PT ASDP juga mengimbau agar para pemudik ini sudah membeli tiket.
Lebih awal melalui daring guna memecah kepadatan di area pelabuhan dan juga tidak lupa untuk memenuhi syarat perjalanan.
Yakni hanya mereka yang sudah vaksin booster atau vaksin ketiga.
Kemudian kalaupun mereka belum melakukan vaksinasi karena ada satu dan lain hal.
Ataupun juga baru vaksinasi satu kali maupun juga dua kali.
Mereka diimbau melengkapi dengan adanya bukti sudah melakukan swab PCR maupun juga antigen.
Tadi kami juga sudah berbincang dengan salah satu pemudik.
Dengan tujuan ke Kota Bumi yang menyampaikan bahwa antusiasme atau juga animo masyarakat untuk melakukan perjalanan lebih awal sebelum tanggal 28 April ini.
Memang sudah mengalami peningkatan yang begitu signifikan apabila mereka membandingkan dengan 2019 yang lalu.
Mereka pun juga menyampaikan sudah tertahan di pelabuhan ini selama 5 jam.
Hal ini juga diakibatkan proses loading ataupun juga bongkar muat dari kapal yang dari Bakauheni ke Merak ini belum selesai.
Berarti ini menjadi PR bersama.
Begitu untuk bisa mempercepat adanya proses keluar masuk daripada kendaraan ataupun juga kapal.
Kemudian juga diimbau agar para pemudik tetap berhati-hati dan bersabar.
Sehingga bisa mengantre dengan tertib begitu di area pelabuhan.
Agar bisa meminimalisir hal-hal yang tidak diinginkan selama perjalanan mudik 2022 ini.
Reza dan Farhanisa.
Lalu Ara, melihat kepadatan yang ada di belakang Anda.
Sepertinya cukup panjang begitu ya.

Apakah ini sudah menjadi puncak arus mudik tahun 2022?

Berdasarkan informasi yang kami himpun.
Pada pagi hari ini peningkatan jumlah pemudik ini masih di dalam kategori normal.
Ini pihak PT ASDP akan mengubah menjadi sudah masuk ke puncak arus.

Namun saat ini situasi masih
Tergolong normal ataupun juga kondusif.
Karena mereka sedang sabar mengantri untuk masuk ke kapal berikutnya.
Dengan beragam tujuan ke area Sumatera.
Nantinya kami tentu akan mengupdate seluruh informasi.
Terkait dengan arus mudik yang terjadi di Pelabuhan Merak.
Demikian kembali ke studio.
Baik, terima kasih Clarissa Radia atas laporannya.
Selalu jaga kesehatan dan selamat kembali bertugas.